Judi, minum minuman di halaman masjid. Itu tidak boleh, Bang. Dosa besar.
Emangnya lo tuh siapa? Hah? Lo mau cari mampus? Tenang dulu, Bang. Tapi
Sang biri mang kono sering samlo kiring sang kuro kirim samlo. Wiri salam sering bang sang bro rik dan wow sang bro balang balang balang balang lang belalang lang belalang lang belalang belalang lengket lah lengket lah. Ong wong seng blang blang blang bo ye ye wong lang bo. Assalamualaikum. Ngapain lu? Sekarang
Emang garis nasib lu susah. Emang sih asasinya keluar, tapi ini nih 10 keritingnya ngikutin.
Mulu. Berarti lu bakal sial mulu. Sial kek, mujur. Emang gue pikirin. Udah deh, jangan main kartu mulu. Pikirin.
Sekali-sekali. Kan lagi sepi nih. Apalan deh gue. Ye, ini juga gue lagi mikir. Ah, lu sih enak.
Tiap malam modalnya cuma cengar-cengir doang. Gue yang meres otak. Dengar-dengar BBM.
Naik ya? Harga gue dinaikin juga dong. Ah, udah lu jangan banyak ngomong, gue lagi serius nih ah.
Gimana? Udah pantas naik belum harga gue?
Saya baru melihat Adi di sini. Iya, Pak. Saya perantauan dari seberang. Kebetulan saya lewat.
Kampung ini. Kalau begitu Wak Denny musafir. Begitulah.
Ada yang mempunyai tujuan khusus atau hanya sekedar merantau?
Sampai saat ini saya belum punya tujuan khusus, Pak. Masih menjajaki.
Jadi Ade juga belum punya tempat tinggal di kampung ini.
Rencananya carinya sambil jalan aja, Pak. Kalau begitu, untuk sementara waktu adik.
Sudah kewajiban umat muslimin untuk saling tolong menolong. Terima kasih.
Terima kasih, Bu. Ibu siapkan makan siang dulu ya.